Panitia seleksi Capim KPK mengumumkan 192 nama pendaftar yang lolos tahap awal seleksi administrasi.
Indonesia Corruption Watch mencium ada aroma penjatahan dalam seleksi Capim KPK periode 2000.
Yang juga diikuti oleh beberapa anggota kepolisian dan kejaksaan.
Panitia seleksi calon pemimpin KPK telah menyeleksi 376 berkas pendaftaran.
Dan hanya meloloskan 192 pendaftar.
Pendaftar yang tidak lolos kebanyakan karena permasalahan kelengkapan administrasi.
Dari 13 pendaftar yang berasal dari Polri, Pansel meloloskan semuanya.
Sedangkan dari 18 pendaftar KPK, Pansel hanya meloloskan 13.
Termasuk tiga di antaranya komisioner yang saat ini masih menjabat.
Adapun sisanya dari unsur seperti jaksa, akademikus, hakim, auditor, dan advokat.
Dua calon yang lolos akan mengikuti objektif tes dan pembuatan makalah.
Pada 18 Juli mendatang.
Saya tekankan dari 376 pendaftar yang lolos administrasi.
192. Tiga nama-nama pendaftar yang dinyatakan lulus seleksi administrasi.
Akan diumumkan mulai dari Kamis 11 Juli 19.
Melalui website Kementerian Sekretariat Negara.
Dalam kurung www.sekneg.go.id.
Pendaftar yang dinyatakan lulus seleksi administrasi.
Diwajibkan mengikuti seleksi tahap berikutnya.
Yaitu uji kompetensi meliputi objektif tes dan penulisan makalah.
Yang akan diselenggarakan pada.
Hari dan tanggal Kamis 18 Juli 2000.
Pukul 8 sampai dengan pukul 13 WIB.
Sementara itu, Indonesia Corruption Watch mencium aroma adanya penjatahan.
dalam seleksi tahap berikutnya

Diikuti beberapa anggota kepolisian dan kejaksaan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, indikasi penjatahan tersebut tercermin.
Dalam pernyataan anggota pansel yang mengatakan unsur kepolisian dan kejaksaan.
Dalam KPK masih diperlukan.
Wakil Koordinator ICW Agus Sunaryanto menambahkan,
Dalam memperkuat koordinasi antar lembaga.
Pansel sering menggunakan dalil pasal 43 Undang-Undang Nomor 30.
tentang tindak pidana korupsi seribu sembilan ratus empat puluh
Yang menyebut anggota KPK.
undang undang yang diperlukan
Unsur masyarakat dan pemerintah.
Di sisi lain, peneliti Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
Syamsuddin Haris menyoroti sejumlah calon pemimpin KPK.
Yang berasal dari anggota Polri aktif.
Upaya anggota kepolisian menjadi pemimpin KPK ini.
Merupakan skenario untuk menjinakkan lembaga tersebut.
KPK berpotensi dikendalikan oleh institusi.
Dan memiliki kepentingan ganda.
Dilansir detik.com, Samsudin Haris mengatakan.
Jika KPK dipimpin oleh Polri aktif,
Konflik kepentingan sangat tinggi.
Ia berpendapat berdirinya KPK berawal.
Dari ketidakmampuan institusi kepolisian.
Dan Kejaksaan memberantas KKN.
Samsudin menambahkan bagaimanapun.
KPK merupakan jabatan publik.
Pejabat atau kepolisian aktif.
Sebaiknya mengundurkan diri.
Sebab kuncinya adalah independensi.
Terima kasih atas segala perhatiannya.